Sakit hati banget. Gue nggak nyangka kalau ibu lu setega itu. Gue nggak nyangka. Keterlaluan.
Ibu betul-betul kelewatan. Tega-teganya ibu menuduh Mika berbuat seperti itu.
Minumnya, Nak Mimin. Astagfirullahaladzim.
Ya ampun! Kamu tuh bego banget ya! Emang kamu udah gak punya mata apa? Hah?
Kak, kamarnya udah rapih.
Sini kamu! Ini kamu beresin semuanya.
Mau ngapain? Mau makan, Kak. Heh, denger ya. Tempat kalian makan itu bukan di sini, tapi di
Belakang sana. Pergi. Eh, ada tamu tuh.
Kamu ngapain masih di situ? Pergi.
Mimin maksudnya, Pak? Mimin? Maksud Mbok Mimin itu Mike? Iya. Ada?
Hai, Mas. Hai, Mika.
Pintar juga kamu menata ruangan ini. Tapi aku yakin, pasti ini kerjaan pembantu kamu. Enak aja, orang kaya.

Saya pengen makan.
Yaudah kalau gitu saya suruh.
Sate kambing dua porsi ya.
Ibu ambil payung dulu ya ke dalam.
Nina aja deh, Bu, yang ngambil ya.
Nggak usah, biar ibu aja.
Kamu tunggu sini ya, Nak.
Kalau Randy menikah sama Mike.
Mika memang seorang janda.
Tapi dia baik kok.
Saling mencintai, Bu.
Ibu merestui hubungan Randy sama Mika.
Boleh kan, Bu?
Kalau Randy menikah sama Mika.
Ngapain kamu berdiri di sini, ha?
Tadi saya nyuruh kamu beli.
Sate. Sekarang satenya mana?
Saya belum beli.
Apa? Kamu belum beli satenya?
Terus ngapain kamu nangis di sini, ah?
Apa yang Nak Mimin lakukan?
Dengan pria itu di kamar.
Heh, denger ya.
Kalau sampai kamu ngasih tahu.
Masalah ini ke Randy.

tak peduli gue
Bu.
Apa?

Gue mau bicara empat mata sama lo.
Bentar ya, Bu.
Sebenarnya ada apa sih, Mik?
Ren, ibu lu bener-bener keterlaluan, Ren.
Kalau gue sama Priyo udah lama saling kenal.
Dan Tio udah nganggap gue seperti adiknya sendiri.
Tadi Priyo datang.
Dia cuma pengen ngucapin selamat.
Karena gue lagi hamil, Ren.
Dan gue marah banget.
Saat Rio nyuruh ibu beli sate.
Tapi ibu nggak
Mau. Dan setelah
dan boling syukur

Ibu lu gak suka.
almilah pakai adikku
apa yang ibu ikut
tapi aku ingin kita bercerai ren
Gue sakit hati banget.
Kalau ibu lu setega itu.
Ibu betul-betul kelewatan.
Tega-teganya ibu menuduh Mika berbuat seperti itu.
Ibu gak nuduh, Ren.
Ibu bicara apa adanya.
Dari dulu ibu nggak pernah senang sama Mika.
Bahkan ibu ingin kami bercerai, kan?
Makanya ibu selalu cari gara-gara.
Ibu gak pernah punya perasaan seperti itu.
Kak, jangan bentak ibu.
Ibu nggak mungkin berbuat sehina itu.
Diam kamu, Nim!
Seharusnya kita berterima kasih sama Mika.
Dia angkat kehidupan kita dari kemiskinan.
Sampai ibu nggak perlu capek lagi jualan sayuran.
Saya juga bekerja karena Mika.
Apa balasan ibu berikan?
Ibu malah memusuhi dan memfitnahnya.
Apa ini balasan yang harus Ibu berikan?
Seharusnya kita berterima kasih sama Mika.
Dia angkat kehidupan kita dari kemiskinan.
Sampai ibu nggak perlu capek lagi jualan sayuran.
Saya juga bekerja karena Mika.
Apa balasan ibu berikan?
Ibu malah memusuhi dan memfitnahnya.
Apa ini balasan yang harus ibu berikan?
Ampuni segala dosa-dosa anakku.
Bimbinglah dia, ya Allah.
Agar dia selalu berada di jalan.
Kabulkan permohonan hambamu ini, ya Allah.
Saya tahu apa yang Nak Mimin lakukan dengan pria itu di kamar.
Lama-lama dia bisa jadi ancaman buat gue.
Gue harus cari jalan untuk nyingkirin dia.
awalnya ada yang masih berempat
tim supaya bisa mabuk dia
Gue.
Harus singkirkan.
Dia. Harus.

Gue nggak tahu.
Tapi yang pasti kalung itu nggak pernah gue pakai ke mana-mana, Ren.
Gue yakin hilangnya pasti di rumah ini.
Di rumah ini kan cuma ada aku, kamu, ibu dan Nina.
Tapi buktinya nggak ada, Ren.